Kita akan awali dari perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 5.826 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.379.662 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 5.826 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 1.194.656 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 112 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 37.226 jiwa.